Dua peristiwa kecelakaan lalu lintas yang melibatkan pengendara motor terjadi di dua wilayah di Jawa Timur.
Di Probolinggo, satu pengendara motor tewas dan satu lainnya kritis setelah ditabrak mobil dari arah berlawanan di jalur Lingkar Selatan.
Sementara di Ponorogo, akibat menghindari kecelakaan di depannya, sebuah motor menabrak gerobak bakso yang akhirnya tercebur ke dalam sungai. Sarwani, ibu Zainal, korban tewas asal desa Jorongan Probolinggo ini langsung menangis histeris ketika melihat jasad anaknya terbujur kaku di kamar mayat rumah sakit. Anaknya menjadi korban kecelakaan lalu lintas usai ditabrak mobil dari arah berlawanan di
Jalur Lingkar Selatan pada Minggu malam. Kecelakaan ini juga mengakibatkan pengendara lainnya mengalami luka kritis dan harus dirawat intensif.
Kejadian naas ini berawal saat keduanya mengendarai motor tiba-tiba ditabrak oleh mobil dari arah berlawanan.
Korban pun terpental hingga 10 meter ke badan jalan.
Korban tergeletak, sedangkan sang pengemudi mobil langsung kabur meninggalkan lokasi.
Yang satu kritis, orang Gerpangan, ini yang satunya yang meninggal orang Jorongan ini.
Itu mau ke mana? Habis barusan.
Habis sudah rusak mau.
Dari arah mana ini?
Dari daerah selatan.
Mobilnya dari utara.
Sementara kecelakaan juga terjadi.
Di jalur Provinsi Ponorogo Pacitan.
Karena menghindari kecelakaan di depannya, pemotor ini terjebur ke dalam sungai setelah menabrak gerobak bakso dan sebuah motor yang tengah terparkir.
Ada orang tabrakan di depan, orang tua.
Lalu saya hindari.
Dan itu sangat hitungan detik.
Akhirnya saya menghindari, ternyata menabrak rombong.
Meski tak ada korban jiwa, peristiwa ini menjadi tontonan warga sekitar.
Sehingga membuat jalur penghubung Ponorogo Pacitan padat beberapa saat.